Presiden Joko Widodo dan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR menghadiri pengecoran akhir.
Ataupun topping off rumah susun atlet di Kemayoran, Jakarta, Jakarta Pusat hari ini.
Rusun atlet ini terdiri dari 10 tower untuk persiapan Indonesia menjadi tuan rumah Asian Games ke-18 pada 2018 mendatang.
Dengan target waktu pembangunan selama 17 bulan sejak 17 Maret 2000.
Rusun atlet nantinya diperkirakan akan rampung pada September 2017.
Rencananya dapat menampung hingga sekitar 14.000 atlet.
Nantinya pasca perhelatan akbar tersebut, bangunan Rusun Kemayoran akan dimanfaatkan sebagai hunian bagi penduduk Jakarta yang berhak.
Dengan memenuhi kriteria tertentu sebagai bagian dari percepatan proyek strategis nasional.
Melakukan pengecoran akhir untuk atap.
Seluruh bangunan akan selesai dan bisa digunakan pada